Lapindo Brantas Incorporation mulai melakukan perawatan atau workover.
Satu dari tiga sumur minyak dan gas di Desa Wunut, Sidoarjo pada Jumat siang.
Workover tiga sumur minyak dan gas ini dilakukan untuk mencapai target.
Pengembalian dana talangan pemerintah 781 miliar.
Workover pertama dilakukan di Sumur Wunut 19 dan disusul bulan depan di Sumur Wunut 4.
Serta sumur Wunut 16 penghasil gas dengan target dapat memproduksi 10 juta kaki kubik per hari.
Sementara itu, sumur Wunut 19 penghasil minyak dalam sehari dapat memproduksi minyak 100 barel per hari.
Pihak Lapindo menjamin langkah workover ini tidak akan membahayakan warga.
Sebab tidak dilakukan pengeboran kembali, tetapi hanya pembersihan kerak dan pasir di lubang sumur.
Agar dapat memproduksi minyak atau gas.
Workover tiga sumur ini merupakan langkah Lapindo mengejar batas akhir pengembalian dana talangan dari pemerintah Rp781 miliar.
Dana tersebut digunakan untuk membayar.
Biaya ganti rugi warga korban semburan lumpur Lapindo.